Presiden Joko Widodo akhirnya buka suara terkait dengan kehadiran sosio-commerce.
Seperti TikTok Shop yang dinilai mengancam bisnis pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah.
Jokowi menyebut dampak bisnis sosiokomers membuat penjualan serta produksi di lingkup UMKM.
Hingga pasar konvensional anjlok.
Jokowi menilai seharusnya TikTok berperan hanya sebagai media sosial, bukan ekonomi media.
Karena kita tahu itu berefek pada UMKM, pada produksi di usaha kecil, usaha mikro, dan juga pada pasar.
Ada pasar di beberapa pasar sudah mulai anjlok menurun ya karena serbuan.
Mestinya ini kan dia itu sosial media, bukan ekonomi media gitu.
Itu yang baru akan diselesaikan untuk diatur.
Akan lebih didisiplinkan nggak, Pak?
Itu yang baru segera diatur, masih berada posisi regulasinya di Kementerian Perdagangan.
Selain itu, Jokowi mengatakan tindak lanjut terhadap keberadaan TikTok Shop masih disiapkan.
Hal ini juga menyangkut urusan lintas kementerian dan finalisasi di Kementerian Perdagangan.
Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi mengatakan.
TikTok Shop telah mengantongi izin untuk media sosial.
Maupun berjualan secara daring.
Izin keluar sejak Juli lalu.
Izin itu ia ketahui usai bertanya ke TikTok.
Karena izin itulah menurut Budi, pihaknya tidak bisa asal mengambil keputusan menutup TikTok Shop.
Sesuai yang diinginkan beberapa kalangan belakangan ini.
Menurutnya langkah itu harus dilakukan melalui kajian dan evaluasi mendalam.